Petugas Reserse Kriminal Polrestabes Bandung menembak mati dua anggota komplotan pencurian sepeda motor.
Pelaku yang kerap beraksi menggunakan senjata api ini disinyalir sering beraksi di wilayah Bandung dan sekitarnya.
SL dan MT, dua pria yang merupakan anggota komplotan pencurian sepeda motor ini tewas ditembak petugas.
Setelah sebelumnya melakukan perlawanan dan berusaha kabur saat akan diringkus di kawasan Cidurian, Kiara Condong, Bandung, Kamis pagi.
Dalam aksinya, kedua pelaku kerap menggunakan senjata api dan tak segan melukai korbannya.
Penangkapan pelaku bermula saat keduanya beraksi di kawasan Cicahem.
Aksi pelaku sempat diketahui petugas yang langsung membuntuti keduanya hingga kawasan Cidurian Kiara Condong.
Pelaku ini ternyata 01.30 selesai melakukan curanmor di daerah Cicaheum.
Saat pelaku mengeluarkan senjata api dan akan menembak anggota, anggota mendahului.
Tetapi pelaku tidak menyerah begitu saja.
Tetap akan melakukan tembakan pada anggota, sehingga anggota mengeluarkan tembakan yang kedua.
Mengenai dada pelaku dan diberikan pertolongan.
Dibawa ke rumah sakit, namun demikian meninggal dunia.
Barang bukti berupa senjata api rakitan, 11 senjata tajam,
Serta dua unit sepeda motor diamankan dari tangan kedua pelaku.
Hingga Kamis pagi, jasad kedua pelaku masih berada di ruang jenazah Rumah Sakit Polri Sartika Asih.
Freddy Bangun, Bandung.